Saudara, Kompas TV mendapatkan video eksklusif anggota Densus 88 Polri yang tertangkap basah.
Karena diduga membuntuti Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah.
Dalam rekaman video yang diperoleh Kompas TV, Saudara, tampak seseorang yang diduga anggota Densus 88 tengah diinterogasi. Yang jadi.
Diduga yang bersangkutan merupakan anggota Densus yang memata-matai Jampidsus Kejagung Febri Ardiansyah.
Di sebuah restoran di kawasan Cipete, Jakarta Selatan.
Diduga saat itu ada lebih dari satu orang yang memata-matai, namun hanya satu orang yang tertangkap basah oleh pengawal Jampidsus.
Kompas TV sudah menghubungi Kadiv Humas Polri, Sandi Nugraha maupun Kapuspenkum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana.
Untuk mengklarifikasi video ini, namun belum mendapatkan tanggapan.
Menko Polhukam Hadi Tjahjanto angkat bicara soal kabar anggota Densus 88 Polri memata-matai Jampidsus Kejaksaan Agung, Febri Ardiansyah.
Adi menyatakan pihaknya masih menyelidiki untuk mengetahui apa yang sebenarnya terjadi.
Menurutnya sejauh ini baik pimpinan Polri maupun Kejaksaan Agung tetap menjalankan tugasnya masing-masing sebagai penegak hukum.
Saat ini terus dilakukan pendalaman.
Pendalaman, dilakukan penyelidikan apa yang terjadi yang sebetulnya.
Dan kedua pimpinan saat ini juga terus menjaga marwah masing-masing.
Saya pun sudah berbicara dengan kedua pimpinan ini dan tetap fokus.
Pada pelaksanaan tugas sesuai dengan tugasnya masing-masing.
Dan saya kemarin juga lihat pada waktu acara SPBE ya, sistem pemerintahan berbasis elektronik yang dipimpin oleh Bapak Presiden di Istana.
Saya lihat berdua sudah kelihatannya ngadep Bapak Presiden ya.
Tapi yang dibicarakan saya tidak tahu, dari jauh saja.